Gue denger tadi subuh, cuman gue bingung ibunya tinggal di mana.
Bagus tenang, Ibu temenin deh boboknya ya. Sini ya. Sini, Kak Sally juga naik sini. Sini, geseran sedikit. Nah, sini.
Bisa naiknya, naik ke kursi nak. Ya. Ya, sini. Ya, naik sini. Aduh, aduh. Hati-hati, Kak. Ya. Bintang kecil.
Ibu mau ajak Loli sholat berjamaah.
Sama ibu. Loli belum bisa sholat, Bu.
Ajarin ya, Bu. Ya udah, nggak apa-apa. Nanti Ibu ajarin sholat ya.
Boni kangen sama ibu. Ibu pasti marah.
Ibu jangan tinggalin Bagus, Bu.
Bagus takut, Bu.
Bagus mau sama ibu.
Ibu jangan tinggalin Bagus sendiri.
Ibu ada di sini.
Ada apa sih, Yulia?
Kok sampai nangis-nangis begitu?
Ada masalah apa?
Murti sama sekali gak mau ngelepasin Mas Kevin.
Enggak, enggak. Enggak mungkin.
Orang semalam saya sudah ancam dia kok.
Dia pasti gak berani ngelawan saya.
Kenyataannya itu dia malah nantangin tante.
Tadi Murti nyuruh Mas Gavin untuk mencari anak-anaknya.
Tapi ternyata Mas Gavin mau.
Sampai-sampai Mas Gavin rela ninggalin kantornya, Tante.
Perempuan satu itu.
Nekat amat sih.
Awas ya, pokoknya Gavin tidak boleh dekat-dekat dia.
Sekarang mereka ada di mana?
Di rumah sakit, Tante.
Kalau begitu sekarang antar Tante.
Apa? Cuci darah?
Apa nggak ada cara lain, Dok?
Separah itukah kondisi anak saya, Dok?
Pilihannya hanya ada dua.
Apabila ada pendonor ginjal yang pas.
Maka Bagus tidak perlu cuci darah.
Di mana cuci darah itu juga biayanya tidak sedikit, Pak.
Kenapa harus Bagus yang sakit ya Allah?
Kenapa bukan aku saja?
Aja. Bagus tuh masih kecil.
Bu, tolong besok-besok jangan sampai telat cuci darahnya.
Kalau sudah waktunya.
Jika tidak, akan membahayakan kondisi Bagus, Bu.
Ya Allah, kenapa harus kamu, Nak?
Harusnya ibu ngelindungin kamu.
Supaya kamu sampai gak sakit parah kayak gini.
Maafin ibu, Bagus.
Jangan lupa sama janji kamu.
Janji seorang ibu adalah janji yang harus ditepati.
Kamu tahu itu kan?
Iya, Bu, saya tahu.
Saya janji saya nggak akan deketin Pak Gavin.
Setelah anak saya keluar dari rumah sakit.
Apakah kamu wanita yang bisa dipegang omongannya?
Saya mau kamu cabut tuntutan.
Kalau enggak, saya akan.
Jangan, Mbak. Iya, Mbak. Saya janji saya akan cabut tuntutan saya ke Jaka.
Tapi tolong ya Mbak, Poppy jangan diapa-apain, Mbak.
Bagus. Ya udah kalau gitu saya lihat besok pagi ya.
Kalau sampai enggak, Poppy akan menderita karena kamu.
Ya Allah, begitu banyak cobaan yang Kau berikan kepadaku.
Tapi aku harus kuat. Aku harus kuat demi anak-anakku.
Karena mereka adalah bintang di hati aku, ya Allah.
Aku gak sanggup ya Allah.
Terpisah dari mereka.
Aku cuma mau hidup tenang sama anak-anakku ya Allah.
Ibu, ibu di mana?
Kasihan ya. Iya.
Semalam saya dengar dia ngigo terus.
Panasnya tinggi banget.
Iya, gue juga dengar tadi subuh.
Biar Bagus tenang.
Ibu temenin deh boboknya ya.
Sini, Kak Sally juga naik sini.
Nih, geseran sedikit.
Bisa naiknya naik ke kursi nak.